Ani mau ke mana?
Ih, aku mau ke depan.
Kalau saya tadinya mau ke belakang.
Ih, mau buang air.
Bukan, mau ke warung Pomumun.
Tapi sekarang gak jadi.
Kan nggak kena, Bang.
Tapi lo udah kagetin gua.
Maaf, saya nggak tahu kalau abang kagetan.
Eh, anterin gua ke parkiran.
Tapi saya mau ke rumah Ani, Bang.
Lu kagak mau anterin gua?
Abang kalau masih capek sama ngantuk tidur lagi aja.
Nanti siangan Tati bangunin.
Tati mau ke rumah emak dulu.
Mau bilangin kalau abang udah pulang.
Abang mau ke mana? Katanya capek.
Gua lebih baik kecapean daripada kepedesan dengerin omongan mak lu.
Lu udah pulang? Kerja apaan? Belum seminggu udah pulang.
Udah pulang? Kerja apaan? Belum seminggu udah pulang.

Aku mau ke depan.
Tadinya mau ke belakang.
Ih, mau buang air.
Bukan, mau ke warung Pomumun.
Tapi sekarang gak jadi.
Kan mau nganterin kamu.
Ih, apaan sih?
Eh, jangan main pergi aja loh.
Saya jangan digituin.
Gua bukan mau gitu gituin lo.
Biar kata kerja belum dapat seminggu, udah bisa dapat 5 juta.
Cuma mau ngingetin aja.
Emak udah ngasih ongkos sejuta.
Tapi kan uang 5 jutanya buat DP rumah.
Bayar DP rumahnya.
Nanti kalau uang emak yang sejuta udah dibayar.
Kirain udah lama di Lampung.
Kalau diomongin mertua bakalan didengerin.
Ojak mau ngojek, Mak.
Kok jawabannya itu? Kan pertanyaan saya begini. Kapan kamu sampai dari Lampung?
Tis, gua itu baru pulang dari Lampung, capek, lapar, ngantuk.
Bukannya disambut dengan gembira, malah disambut sama omelan mertua gue yang mulutnya pedes.
Jadi lu jangan bikin gue tambah kesel.
Maaf, saya nggak nyangka kalau pertanyaan saya tadi bikin kamu tambah kesel.
Jack, kapan lu nyampe dari Lampung?
Wah, Jak, Sipur.
Kau buatkan dulu aku kopi pahit.
Biar mantap, kau kasih satu sendok gulanya.
Abang ini lagi nyari rumah kontrakan.
Ah, kalau begitu kau bertemu orang yang tepat.
Sekarang kau mau rumah yang macam mana?
Maksudku kontrakannya macam mana?
Yang ada AC, kipas angin, atau kamar mandi di dalam, atau lagi kamar mandi yang di luar?
Yang biasa aja.
Ah, mantap itu.
Kalau begitu kau ikut denganku sekarang.
Biar kau lihat sendiri dengan mata kepala kau sendiri.

Iyalah, mata kepala dia sendiri.
Masa mata kepala orang lain?
Ikut campur saja kau.
Kalau begitu kau tunggu di sini.
Biar aku cari, nanti aku balik lagi.
Kau tutup saja dulu.
Nanti begitu aku kembali, kuseruput kopi kau.
Gua kagak nyangka.
Gua kagak ada.
Banyak kejadian di mari.
Si Tisna gagal jualan bakso.
Modal habis, pundak lecet.
Itu sih masih mendingan, Jak.
Sipur gagal jadi TKI terus mewek.
Meweknya gini, Jak.
Muke doang preman.
Hahaha.
cepet sih kita bapak
Gak bakalan tiduran lagi.
Saya emang salah.
Udah tidur pas lagi kerja.
Nggak bakalan tiduran lagi.
Merem. Rojak, kapan pulang dari Lampung?
Wah, lu bawa duit banyak dong.
Orang baru, Bang.
Iya, lagi nyari kontrakan dia.
Ya, jangan ke mana-mana, ntar saya balik lagi kemari. Ya.
Jak, nasi uduknya.
Udah taruh aja sini.
Jangan ada yang makan ya.
Berarti interviewnya baru selesai.
Kok lu tahu?
Lo nganterin dia?
Kamu jangan marah.
Cuma sebatas ini.
Gak kurang gak lebih.
Eh, bangun lo.
Lo tau gak kenapa gua dipanggil Udin Ngantuk?
Nggak tahu, Bang.
Karena gua kagak pernah tidur di tempat kerja.